Membahas order tambahan.
Buat iklan penumbuh rambut.
Iklan penumbuh rambut atau penumbuh bulu nih, Pak?
Ya sarua keneh atuh rambut sama bulu bedanya naon coba?
Rambut is bulu, bulu is rambut gitu.
Belum bu pertanyaannya ya.
Oh, bulu kuping.
Saya mau bintang iklannya yang pernah Bu.
Anak perempuan loh ini, Pak, hilang.
Ya habis kita harus bagaimana lagi?
Yang pasti itu kita harus tenang.
Supaya bisa berpikiran jernih.
Dan banyakin berdoa aja.
Mudah-mudahan Allah menjaga dia.
Sini, sini, sini.
Pelan pelan dong duduknya. Nak.
Terus gimana Kinar?
Kinar sih bilangnya dia.
Mau pindah ngekos, Ma.
Aduh, Kinar kok ada-ada aja sih.
Ini mah namanya gak cocok, Boy.
Terus mama harus ngomong apa sama Kak Hani?
Hani taunya.
Anak perempuannya itu.
Ini malah ngekos.
Mama tuh pasti akan dimarahin.
Sama Kak Hani.
Mama gak usah khawatir.
Yang baiknya tuh mama telepon aja ke Hani.
Mama ceritain apa adanya.
Supaya Kak Hani itu tahu.
Anaknya tuh sebenarnya bagaimana.

ya nantikan kinar bakalan ngasih tau ya

Nanti kan Kinar bakalan ke sini mah buat ngambil barang barangnya.
Mendingan kita tungguin aja.
Mama tenang aja, selalu ada Allah kok yang ngawasin dia.
Mendingan kita berdoa aja buat dia.
bener sih kamu boy
semoga allah mendengarkan doa kita ya nak
Boy.
Semoga Allah mendengarkan doa.

Hah.
tapi gak ada yang mau ditemukan ya kak hani

tapi kayaknya masih bawa cor di bagian belakangnya

Iya sih itu ya.
Bisa-bisa nggak dikasih kalau dia cemburu.
Ya.
Enggak lah, Ki. Dia juga bukan tipe gue kali.
Ini gue mintain tuh buat nyokap gue.
Jadi tadi gue sama.
Nyokap gue udah ditolongin sama dia dari anak-anak jalanan yang brutal gitu deh.

Terus nyokap gue jadi kayak terkesan banget sama dia.
Dan nyokap gue pengen ngorbitin dia jadi bintang iklan gitu.
Lagian gue juga udah janji sama nyokap gue.
Kalau nanti gue udah kenal sama Gino.
Loh, tapi kenapa?
Kenapa lu gak minta sendiri aja pas tadi dia di sini?
Ya itu dia, gue lupa. Kan tadi kita lagi asik ngobrol.

Gue telepon Raya aja deh, gue mintain ke dia.
Boleh tuh, Ki. Coba dong lo teleponin.
Halo, Ray.
Gue boleh minta nomornya si Gino nggak?
Ada keperluan dikit sih.
Gimana? Dikasih gak?
Ya ini, bentar lagi dikirim kok. Asik.
Ya situ ya Ki, kurang dikit ya kan?
Ini belum selesai nih. Lama.
Kayaknya udah masuk.
Ini dia nih.
Kirim dong ke gue.
Ya gue kirimin sekarang ya.
ya ini udah masuk
Ya ini udah masuk. Thanks.
Ki, nyokap gue pasti seneng banget deh.
Si Oki gampang banget sih dibego-begoin.

sebenernya gue masih pengen nahan lo disini bel
Sebenarnya gue masih pengen nahan lu di sini, Bel.

Kelar gue ngurusin tukang.
Gue pengen ngajak lu jalan gitu ke mana kek.
Tapi sorry banget nih, gue bener-bener gak bisa kali ini.
gak usah lo juga ngurusin rumah lo kan

Lagian nih kalau lo boncengin gue terus ntar kelihatan sama anak Falcon gimana?
Kayaknya sekarang-sekarang ini juga gue naik taksi dulu aja kali ya.

biar gak ribet
Sorry ya sebelumnya gue gak bisa nganter lo ke depan buat nyari taksi.
Gue masih harus ngurus tukang.
Gue siap bantu lo.
Siap. Duluan ya, Ki.
Ya. Pak Fuad.
Begini, Bu Marisa.
Saya mau membahas order tambahan.
Buat iklan penumbuh rambut.
Iklan penumbuh rambut atau penumbuh bulu nih, Pak?

Rambut is bulu, bulu is rambut gitu.
Belum, Bu, pertanyaannya.
Ya
Mau bulu kuping.
Mau bintang iklannya.
Yang pernah Bu Marisa.
Pakai buat iklan obat kuat.
Kalau nggak salah.
Waduh, kebetulan saya bikin iklan udah banyak nih, Pak.
Yang jelas, soalnya maklum udah tua.
Otaknya tuh udah lemot.
Bukan gitu, Ket.
Enggak, cuma dehidrasi otak gue. Iya, dehidrasi.
Gue juga ngeliat lu dehidrasi, cai.
Kasih clue-nya dong, clue.
Oh, gue tau maksud lu, cuy.
Si itu si Abah, si berondong tua Abah Rama.
Dengan Bu Keti.
Cathy. Cathy teh ya ratu endorse.
Atuh cocok, cocok tahu. Oh iya.
Ini catatan buat Bu Marisa.
Obat penumbuh rambut ini.
Karena kami segera akan buat konsepnya.
Didahulukan. Tuh dicatat.
Bisi lupa deui.
Tenang, nyantai dikit, nyantai dikit.
Gini, Pak, kayaknya.
Gak cocok lah pa sama.
Aduh, model iklan kada.
Lu katanya dehidrasi.
Tapi kenapa ngeselin, Cai?
Omongan lu blebeb. Nah.
Saya mah bisa main dengan siapa pun.
Cocok atuh endorse mah.
Ya kan Mr. Fuad?
Lu sirik banget sih. Lu pikir lu yang cocok?
Lu pikir lu yang cantik?
Kalau cantik ya jelas dong, kenyataan.
Buktinya, Pak Wirawan aja.
Berarti gue tuh lebih cantik daripada lu, cuy.
Cantikan lu bilang.
Iya iyalah. Tuh pilih lu karena matanya siwer.
Suami orang gak cocok.
Gue ngejelekin laki lu, gue ngejelekin lu. Udah cuy, terima aja.
Kalau emang lu udah dilepeh, ya udah.
Lu bilang gue dilepeh.
Gue ludah dilepeh, empleh, deh gitu.
Lu mainannya apa sih?
Kok kayaknya mainnya agak-agak di got gitu ya, lepeh gitu ya.
Mr. Fuad bisa lihat dong kampungannya ya.
Tapi kan pemenangnya dong.
Yang penting pemenangnya.
Buat catat aja ya, semua dunia juga tahu.
Siwer lu banggain.
Ucuy malu tau gak sih?
Brewoknya tuh ganteng juga. Belum.
Mereka pada ngeliatin kita tuh, nggak enak.
Bukan kita. Lihat.
Kenapa? Mau tanda tangan?
Ingat saya ya, ingat film-film saya yang dulu ya.
Mau tanda tangan foto nanti ya.
Mr. Fuad karena ngetop aja.
Artis kadaluarsa begini nih.
Kadaluarsa lu bilang.
Kalau memang Bu Marisa keberatan.
Biar proyek ini saya kasih orang lain.
Cocok itu, yuk kita berangkat aja.
Kita cari orang lain. Saya banyak kenalan.
Udah cari orang lain aja.
Yang nggak lemot otaknya gitu. Jangan.
Jangan, jangan. Ah, sorry Pak Fuad.
Si berondong tua itu, ya kan?
Saya akan coba rayu dia.
Itu juga kalau dia mau loh.
Dipasangkan dengan ya.
Bener-bener cari mati lo ya.
Tenang, Bu Kety. Apa nih, apa nih, apa nih?
Tenang, Bu Kety.
Penting Bu Marisa mau nyari model iklan prianya.
Lebih baik aku pulang aja.
Siapa tahu si.